Ya, kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Kita lihat bagaimana pembukaan pada pagi hari ini.
Memang hari ini rupiah diperkirakan oleh sejumlah analis akan bergerak sideway pada Kamis.
Pasar memperkirakan The Fed yang menaikkan suku bunga 25 basis point.
Apa yang ditunggu pasar saat ini adalah sinyal yang disampaikan The Fed terkait arah suku bunga ke depan.
Dan para pedagang masih melihat apakah The Fed memberikan petunjuk.
Tentang seberapa cepat akan menaikkan suku bunga lagi setelah mencapai kenaikan 0,25 poin.
Dalam pengumuman kebijakan moneter kali ini,
The Fed juga akan memberikan proyeksi terbaru mengenai inflasi hingga pertumbuhan ekonomi.
Suku bunga pasti akan dinaikkan setidaknya 25 basis point.
Lalu kita lihat bagaimana pembukaan IHSG pada pagi hari ini.
Apakah juga positif seperti kemarin pada penutupan?
Salah satu faktor pendorong bursa adalah penurunan harga minyak dunia.
Yang akan mengurangi tekanan inflasi Amerika Serikat.
Peluang kenaikan jangka pendek masih cukup besar yang ditunjang oleh.
Rilis data perekonomian, tingkat suku bunga.
Pada hari ini yang disinyalir masih berada dalam kondisi stabil.
Pasar juga akan merespon keputusan bunga FOMC.
Yang diumumkan Kamis dini hari tadi dan bunga Bank Indonesia pada Kamis siang nanti.
Pasar juga masih menunggu rilis penjualan retail di Amerika Serikat.
Dan Bank Indonesia BI hari ini akan mengumumkan hasil rapat Dewan Gubernur RDG pada RDG bulan ini.
Dan pasar Asia termasuk Indonesia serempak menguat.